Ratusan warga Desa Gumelem Kulon, Kecamatan Susukan, Banjarnegara.
Mendatangi komplek pemakaman sambil membawa tumpeng dengan aneka lauk pauk pada Kamis siang.
Ratusan tumpeng warga diletakkan di areal pemakaman untuk selanjutnya didoakan.
Tradisi nyadran gede dilakukan warga sebagai ungkapan syukur dan bahagia.
Akan bertemu kembali dengan bulan suci Ramadan.
Doa dipimpin oleh pemimpin agama serta juru kunci makam.
Usai memanjatkan doa, warga yang datang lalu menyantap bersama tumpeng.
Dengan duduk berdampingan sambil bertukar lauk pauk.
Warga juga memohon agar bangsa Indonesia terbebas dari COVID-19.
Sehingga mereka bisa melaksanakan ibadah puasa dengan lancar.
Jelang Ramadan, makam Kiai Haji Raden Imam Puro di Dusun Kedung Dowo Kulon, Purworejo, Jawa Tengah.
Dipadati ratusan peziarah.
Tak hanya datang dari Purworejo, peziarah juga datang dari daerah lain.
Seperti Wonosobo, Kebumen, hingga Yogyakarta.
Para peziarah datang untuk berdoa memohon kelancaran menunaikan ibadah puasa.
Selama satu bulan ke depan.
Menurut juru kunci makam Toifun,
Kiai Haji Raden Imam Puro telah melakukan syiar agama Islam di selatan Pulau Jawa.
Yang berlangsung di era Perang Diponegoro pada abad 18 silam.
Ziarah kubur juga dilakukan oleh warga di Lumajang, Jawa Timur.
Kamis sore, tempat pemakaman umum Jogoyudan ramai didatangi peziarah.
Warga umumnya datang ke makam bersama keluarga.
Untuk memanjatkan doa, membersihkan makam, dan menabur bunga.
Tradisi ziarah kubur yang dilakukan jelang Ramadan ini.
Mendatangkan berkah tersendiri bagi para penjual bunga tabur.
Bunga aneka rupa dijual mulai dari harga Rp2.500 hingga Rp10.000 per kantung.
Penjualan bunga pun meningkat drastis dibanding hari biasa.
Lumayan, tapi barusan ini.
Sore ini baru ramai ya.
Cuma setelah mau Ramadan ini lebih meningkat.
Ada yang tergantung orang yang beli.
Ada yang 2,5, 5.000, 10.
Sentra penjualan bunga tabur di Jalan Sosro Kartono, Kota Kudus.
Terus ramai jelang Ramadan.
Tradisi nyekar atau ziarah ke makam keluarga jelang Ramadan.
Membawa berkah tersendiri bagi para pedagang bunga.
Memang kalau tradisinya seperti itu jelang Ramadan atau gimana?
Ya, itu udah tradisi.
ya itu sudah tradisi
ya itu sudah tradisi
Satu keranjang kecil bunga tabur dijual Rp20.000.
Sementara untuk keranjang besar mulai dari Rp30 hingga Rp50.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.